Setelah dinyatakan padam beberapa hari yang lalu,
Hutan Gunung Burangrang kembali terbakar.
Dari video yang dikirimkan oleh para relawan.
Terlihat kondisi hutan masih dipenuhi bara dan asap.
Yang mengepul di area hutan.
Dari video yang dikirim oleh seorang relawan.
Terlihat puluhan relawan yang berada di Gunung Burangrang.
Berjibaku memadamkan api dan bara di hutan Gunung Burangrang.
Padahal sebelumnya, tim dari Kepala Resort Pemangku Hutan.
Padalarang, polisi hutan, dan para relawan.
Telah berupaya memadamkan api di hutan Gunung Burangrang.
Dan melakukan penyekatan agar api tidak merambat.
Namun, pada Selasa dini hari,
Api di hutan Burangrang kembali berkobar.
Kita melihat asap sudah menjulang tinggi ke atas.
Lalu kita memutuskan untuk eksekusi.
Keadaannya masih, asapnya masih menjulang tinggi ke atas.
Apinya masih menyala.
Tapi untuk apinya tidak terlalu kelihatan.
Kelihatan masih asap.
Para tim relawan telah melakukan penyekatan.
Untuk menghindari kebakaran meluas.
Hingga kini, area yang terbakar diperkirakan seluas 0,2 hingga 0,25 hektar.
Ya, 0,2 hektar lah sampai 0,25 hektar.
2.000 meter persegi lah.
Itu tidak meluas karena sudah di.
Ya, salah satu upaya kita dibikin ilaran.
Jadi dibikin sekat bakar.
Jaraknya 1,5.
Sehingga serasah atau alang-alang yang tadinya terhubung dengan area titik api.
Sudah kita batas, sudah kita amankan.
Penyebab terbakarnya hutan Burangrang belum diketahui pasti.
Namun, diduga terik matahari yang menyengat di atas 35 derajat Celcius.
Membuat hutan rentan mengalami kebakaran.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.